Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
OJK mencabut izin usaha PT Asuransi Jiwa Adisarana Wana Arta.
Atau Wana Arta Life berlaku sejak Senin 5 Desember 2020.
Dan dalam siaran pers OJK, izin usaha Wana Arta dicabut.
Karena tidak dapat memenuhi rasio solvabilitas atau risk based capital.
Yang ditetapkan oleh OJK.
Kondisi ini terjadi lantaran perusahaan tidak mampu menutup selisih kewajiban dengan aset.
OJK menilai Wana Artha merekayasa hal ini sehingga laporan keuangan.
Yang disampaikan kepada OJK tidak sesuai dengan kondisi yang sebenarnya.
OJK juga memerintahkan penghentian pemasaran produk dari Wana Arta.
Penyidik OJK telah menyelidiki dugaan tindak pidana yang dilakukan oleh Wana Arta.
Dan Barreskrim Polri telah menetapkan 7 orang tersangka.
Sebelumnya Wana Artalife terseret kasus penyidikan Jiwasraya.
Yang berujung pemblokiran rekening.
Alhasil, Wanaartha tidak bisa membayar klaim.
26 ribu nasabah dengan nilai kerugian yang ditaksir mencapai 3 triliun rupiah.